November diperingati sebagai Hari Guru Nasional.
Kesejahteraan yang belum juga terwujud bagi para guru honorer.
Membuat seorang guru honorer di Jombang, Jawa Timur.
Bekerja sampingan sebagai pengemudi ojek online.
Aktivitas tambahan tersebut dilakukan hingga larut malam.
Seusai jam belajar mengajar di sekolah.
Seperti inilah aktivitas Zainul Abidin.
Seorang guru honorer di Sekolah Dasar Negeri Jelakombo 2 Jombang.
Setibanya di sekolah, pria 35 tahun ini langsung menyiapkan materi pelajaran olahraga sesuai bidangnya.
Profesi sebagai guru honorer ini mulai digeluti Zainul sejak 2004 hingga kini.
Atau sudah 14 tahun lamanya.
Gaji pertama Rp50.000 hingga saat ini Rp500.000.
Yang diterima oleh Zainul dirasa tidak cukup untuk menghidupi keluarganya.
Lantaran tak cukup hanya mengandalkan gaji guru honorer.
Zainul pun memiliki kerja sampingan.
Yakni sebagai pengemudi ojek online.
Aktivitas mengojek ini dilakukan Zainul hingga larut malam.
Seusai jam kerjanya di sekolah.
Menjadi guru di sini semenjak tahun 2004 sampai sekarang. Kalau diukur
Dengan gaji yang diterima? Kalau kita bicara dengan gaji, ya nun sewu, saya sendiri juga S1.
Saya selama ini 500, dari mulai saya dulu mengajar gaji 50.000 sampai tahun ini CP ini 500 tidak cukup. Tapi alhamdulillah di samping saya mengajar saya juga ada tambahan lagi buat untuk mencukupi kebutuhan keluarga.
Itu dari mana, Mas, tambahnya?
Beragam suka dan duka dialami Zainul selama menjadi guru honorer.
Di Hari Guru Nasional ini, dirinya berharap agar pemerintah lebih memperhatikan kesejahteraan guru honorer.
Meskipun tidak diangkat menjadi PNS.